Hingga Rabu, Polresta Deli Serdang telah memeriksa 12 saksi.
Dari para pekerja di perusahaan pengelola Bandara Kuala Namu.
Termasuk petugas AVSEC atau pengamanan Bandara Kuala Namu.
Namun belum ada pemeriksaan terhadap pejabat Angkasa Pura Aviasi.
Petugas juga sudah menjadwalkan pemeriksaan terhadap keluarga korban.
Pemeriksaan saksi dilakukan untuk mengumpulkan informasi, data, dan fakta.
Terkait kondisi operasional lift Bandara Kuala Namu.
Termasuk prosedur proses pencarian orang hilang di Bandara Kuala Namu.
Karena korban baru ditemukan 3 hari setelah keluarga melaporkannya ke petugas bandara.
Jika penyelidikan kasus di Polresta Deli Serdang dinilai berjalan lambat,
Polda Sumatera Utara akan segera menarik penanganan kasus ini.
Kalau nanti kita lihat Polresta Deli Serdang lambat.
Maka kita akan segera melakukan penarikan.
Ada pendalaman dugaan kelalaian, Pak?
Ya itu tadi kan saya katakan.
Kenapa? Ini apa yang menyebabkan?
Sehingga ini ada ruang, ruangnya ini yang masalah.
Meskipun dikatakan oleh pihak pengelola ini adalah ruang untuk melakukan perbaikan.
Sementara itu Selasa sore ditemani kuasa hukum pihak keluarga Aisyah Sinta Dewi Hasibuan.
Mendatangi Bareskrim Polri.
Pihak keluarga melaporkan enam perusahaan termasuk Angkasa Pura II.
Terkait kelalaian jatuhnya Aisyah dari lift Bandara Kuala Namu.
Alasannya kalau di sana kan memang kewenangan dari Polresta Deli Serdang.
Mereka membuat untuk olah TKP.
Tapi pihak keluarga sampai saat ini juga belum pernah diperiksa.
Nah, belum pernah juga melaporkan ke polisi.
Jadi kami baru saja buka laporan polisi di Bareskrim ini.
Sebelumnya Aisyah Sinta Dewi Hasibuan, 38 tahun, ditemukan tewas di bawah ruangan lift Bandara Kuala Namu.

Dari rekaman CCTV diketahui korban memasuki lift 3 hari sebelumnya.
Yakni pada Senin 24 April 2022.
Korban jatuh dari ketinggian sekitar 12 meter.
Ketika mencoba keluar dari pintu lift yang seharusnya tidak terbuka.
Sebelum terjatuh, Aisyah juga sempat menelpon keluarga.
Mengabarkan dirinya terjebak di dalam lift.
Tim Liputan CNN Indonesia.